Menimpa Yuyun memerlukan langkah khusus dalam penegakan hukuman bagi pemerkosa. Ya.
Hal ini perlu dilakukan terkait dengan adanya pelaku yang masih di bawah umur.
Ada anak yang terlibat butuh treatment khusus di dalam hal ini.
Tapi bagi pelaku dewasa perlu ada hukuman maksimal.
Apalagi dilakukan dengan sangat kejam.
Dimulai dari mabuk-mabukan, kemudian penyekapan, pemerkosaan, hingga kemudian pembunuhan dan juga pembuangan jenazah.
Ini tentu sangat sadistik sehingga perlu ada efek jera gitu.
Kita mendorong hukuman maksimal terhadap pelaku untuk memberikan efek jera.
Dan mekanisme hukum kita memungkinkan diberlakukannya hukuman mati.
Jika nanti di dalam proses penyidikan ada unsur berencana di situ.
Artinya ada pembunuhan.
Berencana disertai dengan pemerkosaan bahkan ada di dalam ketentuan KUHP.
Hingga hukuman seumur hidup, bahkan hingga hukuman mati.
Saya kira penyidik perlu menyerap suasana kebatinan masyarakat.
Untuk mewujudkan rasa keadilan substantif semata untuk kepentingan perlindungan anak.